Masih jelang Liga 1 Indonesia, klub Sriwijaya FC Senin sore menggelar latihan perdana di Stadion Bumi Sriwijaya Palembang.
Untuk mengarungi Liga 1 musim 2000.
Lima pemain lokal dikontrak untuk memperkuat skuad Sriwijaya FC.
Dan sejumlah pemain lama diberikan kesempatan berlatih bersama.
Sekaligus ajang seleksi untuk dipertahankan bergabung bersama klub kebanggaan Wong Kito tersebut.
Latihan perdana Sriwijaya FC tanpa dihadiri pelatih kepala Rahmat Darmawan.
Karena sedang menjalankan ibadah umroh.
Belasan pemain Sriwijaya FC berlatih bersama dipimpin asisten pelatih Francis Wewengkang.
Sejumlah pemain asing seperti Makan Konate, Esteban Vizcarra, dan Beto Goncalves
Belum ikut bergabung karena akan merayakan Natal bersama keluarga.
Seluruh pemain baru akan bergabung pada awal Januari untuk menjalani latihan yang lebih intensif.
Para pemain lama yang ikut berlatih antara lain Iksan Kurniawan, Yanto Basna, M. Robi, dan sang kapten Hugh Yunko.
Lima pemain baru yang diikat kontrak sebelum latihan digelar.
Ada pemain tim nasional, antara lain Adam Alis, Sulfiandi, Samuel Christianson, dan Abimanyu.
Sementara mantan pemain U19 Sriwijaya FC Yogi Rahadian.
Yang bermain moncer di Mitra Kukar kembali ke Laskar Sriwijaya sebagai pemain putra daerah.

Latihan perdana yang disaksikan ratusan supporter Sriwijaya FC ini.
Juga menjadi ajang adaptasi para pemain.
Meningkatkan kebugaran fisik dengan latihan bersama untuk menjaga kekompakan.
Sejumlah pertandingan uji coba akan digelar untuk menguji kekuatan Laskar Wong Kito.